Peserta unjuk rasa di Jalan Poros Trans Sulawesi.
Di depan patung Lasirang, Kabupaten Pinrang,
Rabu siang tiba-tiba disiram air oleh sejumlah ibu-ibu.
Ibu-ibu ini kesal lantaran demonstran membakar ban bekas.
Sehingga asap pembakaran masuk ke dalam rumah dan membuat kotor.
Anggota polisi yang berjaga pun tidak kuasa menahan emosi ibu-ibu ini.
Adu mulut antara demonstran dan ibu-ibu ini sempat terjadi.
Unjuk rasa terus berlangsung.
Para mahasiswa menuntut pemerintah membuka akses jaringan listrik.
Di Desa Rajang, Kecamatan Lembang, Kabupaten Pinrang.